Momen Ramadan menjadi berkah tersendiri bagi sebagian masyarakat, terutama usaha kecil mikro.
Warga di Kampung Nastar, Jalan Merpati 1 dan 2 Kota Tangerang, Banten.
Semakin sibuk mengerjakan kue kering khas Hari Raya Idul Fitri.
Di Kampung Nasar ini terdapat sekitar 7 industri rumahan pembuat kue kering.
Sukanya banget.
Menjelang Lebaran, mereka pun mengalami peningkatan produksi hingga 1.500 lusin dengan 18 macam varian rasa.
Salah seorang pembeli sekaligus penjual kue kering Lebaran sudah bertahun-tahun berbelanja kue untuk dijual kembali.
Udah setiap hari ke sini bolak-balik terus.
Iya. Emang tahu tempat ini dari mana, Bu? Dari.
Saya.
Tadinya jualan di sini, ngambil jualannya online.
Saya yang lanjutin.
Oh, jadi ibu bakal ngejual Iya, jual lagi.
Heeh. Saya belum.
Resep kue kering milik Sudartati ini merupakan hasil belajar Tata Boga saat masih muda dahulu.
Pada awalnya ia hanya dibantu tiga orang pekerja.
Dan kini usahanya sudah berkembang pesat.
Sudartati mengaku bulan Ramadan menjadi berkah tersendiri.
Rumah produksinya telah merampungkan 1.500 lusin toples pesanan pelanggan.
Tadinya.
kami membutuhkan kue kering
Kompor. Hmm.
terus kama kue kering
Maafin gua, Mas.
Yang ada adalah saya cuma yang bantuin saya cuma satu dua orang.
Sekarang udah ada 19 orang.
Ramadan dan Idul Fitri tahun ini momentum bagi Sudartati dan lainnya untuk bangkit setelah mengalami lesu pesanan akibat pandemi COVID-19.
Dirinya pun ingin usahanya bisa dilanjutkan oleh putrinya dan bisa memiliki tempat usaha yang lebih representatif kelak.
Tidak hanya usaha kue kering,
Jelang Lebaran, jasa sewa mobil juga kebanjiran.
Kebanjiran pesanan di Kabupaten Bekasi.
Jelang mudik Lebaran, sejumlah kendaraan rental.
Telah habis dipesan calon pemudik. Salah seorang
Pengusaha rental mobil mengaku kewalahan.
Memenuhi permintaan pelanggan.
Harga sewa mobil di masa Lebaran pun terdapat kenaikan dari hari biasa.
Pada musim Lebaran, sewa mobil dikenakan minimal 6 hari.
Untuk harganya, jika hari biasa Rp400.000 per 24 jam.
Maka pada musim mudik Lebaran menjadi Rp600.000.
Meskipun mahal, pelanggan mengaku memilih menggunakan mobil sewaan.
Karena tingginya mobilitas di kampung halaman yang membutuhkan transportasi pribadi.
Saya datang ke John Rental berniat untuk menyewa mobil selama 1 minggu sampai 10 hari.
Untuk ke pulang kampung ke daerah saya.
Daerah mana, Bu?
Daerah Bandung.
Para pengguna jasa rental mobil diimbau untuk memastikan kondisi mobil dalam keadaan baik.
Sebelum digunakan untuk mudik ke kampung halaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.